Pesepeda akhir-akhir ini menjadi sorotan publik dan pengguna jalan di tanah air.
Apalagi pada Kamis lalu viral sebuah foto seorang pemotor yang kesal dengan pesepeda yang menggunakan jalur kanan.
Foto pemotor yang mengacungkan jari tengah ke pesepeda menjadi perbincangan warganet.
Mundur ke belakang, pada 21 Mei lalu, viral video aksi sekelompok pesepeda yang menguasai jalan utama Sudirman Thamrin.
Dalam video tersebut, para pesepeda nampak mengabaikan jalur khusus sepeda dan menghalangi lajur mobil dan motor.
Menanggapi hal tersebut, Wakil Gubernur DKI Jakarta Riza Patria melalui Instagram pribadinya.
Meminta pengguna sepeda agar menggunakan jalur khusus yang telah disediakan.
Dan mematuhi peraturan yang ada. Semata-mata tidak bermaksud membatasi.
Tapi lebih karena ingin memastikan keselamatan semuanya. Tidak hanya keselamatan pengguna transportasi lain, tapi justru pengguna sepeda itu sendiri. Karena jalur tersebut kan diperuntukkan bagi mobil, kendaraan umum, kendaraan pribadi, dan lain-lain, termasuk sepeda motor. Kalau sepeda masuk di jalur umum seperti itu akan sangat berbahaya.
Terbaru, Direktur Lalu Lintas Polda Metro Jaya Kombes Sambodo Purnomo Yogo.
Mengatakan para pesepeda bisa ditilang jika jalur khusus sepeda sudah resmi dioperasikan.
sambodo mengacu kepada pasal dua ratus dua puluh sembilan undang undang nomor dua puluh dua tahun dua ribu sembilan tentang lalu lintas dan angkutan jalan
pelanggan yang mengaku pada pasal dua ratus dua puluh sembilan undang undang nomor dua puluh dua tahun dua ribu sembilan tentang lalu lintas dan angkutan jalan
Pelanggar bisa dikenakan ancaman pidana kurungan paling lama 15 hari atau denda paling banyak Rp100.000.
Terlepas pro kontra soal wacana tilang bagi pesepeda, pada 14 Agustus 2020 lalu,
Peraturan bersepeda di jalan telah diresmikan Kementerian Perhubungan.
melalui peraturan menteri perhubungan nomor pm lima puluh sembilan tahun dua ribu dua puluh tentang keselamatan pesepeda di jalan
disebutkan beberapa aturan dan larangan

menteri perhubungan nomor pm lima puluh sembilan tahun dua ribu dua puluh tentang keselamatan pesepeda di jalan
Yang harus dipatuhi pesepeda di jalan raya.
Pesepeda dilarang ditarik oleh kendaraan bermotor.
Pesepeda dilarang mengangkut penumpang kecuali dilengkapi tempat duduk di bagian belakang sepeda.
Pesepeda dilarang mengoperasikan ponsel saat berkendara.
Saat musim hujan dilarang berkendara sambil menggunakan payung.
Pesepeda juga dilarang berdampingan dengan kendaraan lain.
Saat di jalan, pengguna sepeda dilarang berjajar lebih dari
Dua sepeda.
Di malam hari, pesepeda wajib menyalakan lampu atau mengenakan atribut yang bisa memantulkan cahaya.
Dan seperti pengguna jalan lainnya, pesepeda wajib memahami dan mematuhi peraturan lalu lintas.
Aturan ini seharusnya bisa menjadi perhatian bagi Anda pengguna sepeda untuk lebih berhati-hati di jalan.
Terlebih lagi untuk keselamatan kita semua.
Tim Liputan CNN Indonesia.